Rabu pagi TNI Angkatan Udara melakukan prosesi penyematan wing penerbang kehormatan untuk Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Sebelum penyematan, penerima Wing lebih dulu diajak merasakan sensasi terbang dengan pesawat tempur Sukhoi andalan TNI Angkatan Udara.
TNI Angkatan Udara menggelar upacara penyematan wing penerbang kehormatan di landasan udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Penyematan langsung dilakukan oleh Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto untuk Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana TNI Ade Supandi, dan Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal TNI Mulyono.
Angkatan Udara pun punya cara tersendiri untuk melakukan prosesi seremonial sebelum penyematan wing.
Kali ini para penerima Wing terbang menggunakan pesawat tempur Sukhoi Su-30.
Rutenya meliputi area selatan Pulau Jawa, yaitu Pantai Pangandaran Jawa Barat dengan ketinggian 20 hingga 25 ribu kaki.
Skuadron penerbang dan arahan manuver dipimpin langsung oleh Marsekal Hadi Cahyanto.
Yang juga merupakan Kepala Staf TNI Angkatan Udara.
Saya yakin Kapolri, Kasat, dan Kasal merasakan sensasi terbang dengan Sukhoi.
Terutama saat mendarat.
Saya yakin beliau bertiga tidak expect kalau ngeremnya pesawat menggunakan drag chute.
Sehingga semuanya saya yakin bertiga beliau kaget semua.
Tapi itulah yang memang sengaja saya sampaikan ke pilot.
Tidak usah dikasih tahu, nanti kalau ngeblank menggunakan Dexo.
Biar merasakan sensasinya.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengutarakan pengalamannya pertama kali terbang menggunakan pesawat tempur.
Kesannya nyaman naik pesawat ini.
Setelah itu dibawa manuver, manuver belok kanan, belok kiri, ke atas, ke bawah.
Kepala pusing juga.
Biasa nangkep maling, diajak naik pesawat.
Mudah-mudahan ini tapi 30 menit ini.
Ini memberi arti yang.
Bagi saya seumur hidup.
Karena ini kegiatan ini.
Bukan hanya akan menjalin hubungan yang lebih baik.
Kapolri, KSAD dan KSAR.
Yang hari ini kami 30 menit bersama mengarungi udara Indonesia.
Walau cuaca kurang bersahabat, penerbangan dan acara penyematan wing berjalan lancar.
Prosesi ini diharapkan menjadi lambang pemersatu elemen pertahanan dan keamanan negeri ini.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta.